Bicara mengenai film, tentu film Hollywood Anda tentu sering nonton.
Seperti di Avengers misalnya yang kerap menyajikan visual efek yang mengagumkan.
Dan ternyata di balik kesuksesan film box office itu
Ada sentuhan animator dari tanah air.
Berikut bincang-bincang bersama dengan animator kelas dunia asal Indonesia.
Dalam dunia animasi, peran kompositor dan 3D generalis sangat penting.
Untuk menyelaraskan keping-keping gambar menjadi satu cerita yang penuh dengan visual effect.
Digital kompositor adalah orang di balik layar yang bertanggung jawab.
Membuat penggambaran yang dibuat menggunakan komputer terlihat lebih nyata.
Dia juga mengatur warna dan cahaya, bahkan menambahkan detail terkecil.
Seperti debu-debu untuk menghidupkan sebuah cerita.
Salah satu digital kompositor kenamaan adalah Denny Ertanto.
Tertarik dengan dunia animasi sejak remaja,
Mendorong Denny mengejar karir sebagai seorang.
Berkantor di Weta Digital Studio New Zealand,
Dia sudah menelurkan banyak karya seperti Hugo.
Yang memenangkan Piala Oscar kategori visual efek terbaik.
Serta The Martian yang masuk nominasi Oscar tahun 2016.
Kategori visual efek terbaik.
Menurut Denny, butuh kejelian dan kecermatan yang tinggi.
Untuk menjadi seorang digital kompositor.
Saat saya sekolah di Kanada itu.
Saya animation.
terus modelnya jelek
Jadi kalau mau kerjain apa torso badan orang gitu.
Malah kelihatannya kayak tempe.
Bikin anjing kelihatannya kayak kuda.
Akhirnya, wah nih saya nggak ada bakat nih di sini nih.
Jadi mendingan saya di sana milih.
Oh, ada jurusan visual effects.
Nah, di visual effects itu ada compositing.
Di situ akhirnya saya lihat, wah ini cocok nih sama saya.
Karena saya itu nggak harus bilangnya meng-create.
saya cuma hanya memang mengambil dari departemen departemen
Mengambil dari departemen-departemen lain.
Dan saya poles sampai akhirnya jadi bagus.
Sama seperti Denny, Kevin Herjono sejak remaja menyukai dunia animasi.
Dan bercita-cita bekerja di industri visual effect.
Awalnya banyak studio menolak Kevin.
Kevin kemudian bisa magang di Framestore Studio.
Yang mengerjakan proyek visual bagi film Harry Potter.
Saat ini Kevin bekerja sebagai 3D generalist di Blur Studio.
Di Culver City, California, Amerika Serikat.
Milik Tim Miller, sutradara dari film Deadpool.
Sebagai 3D generalist, Kevin tidak melulu mengerjakan efek visual dan tiga dimensi.
Dia juga harus memperhalus karakter sebuah film.
Dan memainkan cahaya di tiap adegan sehingga terlihat nyata.
Seorang 3D generalist kemudian membuatnya dalam sebuah karya pendek sejenis trailer.
Yang biasa disebut cinematic games.
Salah satu karya Kevin yang sangat dia banggakan adalah trailer.
Halo Wars 2 yang diputar di Electronic Entertainment Exhibition tahun 2016.
Di Los Angeles, Amerika Serikat.
Ini sebuah event bergengsi di industri game.
Goal pribadi saya sebenarnya ya, saya pingin pakai budaya lokal dibikin animated short kayak.
Kayak Pixar atau DreamWorks style.
Tapi untuk mencapai itu kan butuh tahapan-tahapan.
Saya sebagai artis kan bukan orang yang dengan mudah bisa produce sebuah film.
Atau bikin suatu film kan.
Jadi ada tahapan-tahapan yang harus saya lalui lah.
jadi orang di sana tuh banyak sekali yang lebih banyak
Banyak sekali yang lebih jago dari saya.
Nah, untuk sekarang saya untuk 5-10 tahun ke depan mungkin saya pengen ngejar ketertinggalan itu.
Sebelum saya bisa untuk bikin project sendiri atau bikin studio sendiri.
Baik Kevin dan Denny, menjadi seorang animator adalah mimpi yang menjadi kenyataan.
Bagi Denny, butuh usaha dan kerja keras bersaing dengan animator lain.
Yang tumbuh dengan budaya melek teknologi sedari dini.
Bagi Kevin, bahasa sempat menjadi kendala utama.
Namun usaha dan tidak gampang menyerah.
Membuat keduanya menjadi animator kelas dunia.